Ya, pemirsa, beberapa hari ini cukup ramai di sosial media tentang pembelian tong sampah.
Senilai 9,51 miliar rupiah oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yang menuai banyak kontroversi dan juga dikritik mengingat nilai dan jumlahnya yang cukup fantastis.
Namun Pemprov DKI menilai pembelian tong ini sudah sesuai prosedur.
Dan nilainya pun sebetulnya di bawah anggaran yang disediakan. Belakangan ramai dibahas di media sosial soal tong sampah baru milik Pemprov DKI Jakarta yang pengadaannya menyerap anggaran sebesar 9,51 miliar rupiah. Tong sampah buatan Jerman dengan merek Weber ini dibeli Pemprov DKI Jakarta sebanyak sekitar 2.600 unit. Dikutip dari laman Detikcom, merek ini
Pemprov DKI karena memiliki beberapa keistimewaan. Selain sudah memenuhi standar.
Internasional, tong sampah berkapasitas 660 liter ini juga tahan banting.
Tahan cuaca panas dan dingin, juga tahan radiasi ultraviolet.
Kepala Bidang Prasarana dan Sarana Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta,
Haryo Nugroho menegaskan pembelian tong sampah ini telah melalui mekanisme yang berlaku melalui e-katalog.
Bahkan anggaran yang diserap dari pembelian tong sampah dengan harga satuan 3,6 juta rupiah ini dinilai sudah penghematan.
Karena nilai totalnya tidak lebih dari dana yang dianggarkan.
Sementara itu, Wakil Gubernur Sandiaga Uno ketika ditanya mengenai pembelian tong sampah ini mengatakan,
Bahwa ini adalah salah satu upaya modernisasi pengolahan sampah.
Tempat sampah nanti akan dijelaskan oleh kepala dinasnya.
Tapi ini tentunya adalah pengadaan sebelumnya.
Dan tempat sampah itu tersebut adalah bagian daripada kita memodernisasi pengolahan sampah kita.
Sesuai dengan pertanyaan tadi, sampah di Kali Krukut.
Sampah di Pulau Tidung, itu semua menjadi prioritas kita.
Tanggapan beragam hadir di media sosial terhadap pembelian tong sampah ini.
Ada yang berkomentar sinis, ada pula yang menyayangkan pembelian tong sampah dengan nilai fantastis ini.
Jadi ramai sekali pemirsa tentang tong sampah ini.
Lalu kami sekarang akan mengajak Anda untuk melihat lebih jauh lagi tentang sebetulnya apa sih spesifikasi.
Dari tong sampah buatan Jerman ini dan kenapa juga buatan Jerman ya?
Nah, ini kita akan coba lihat pemirsa di penjelasan berikut.
Ini tentang tong sampah made in Jerman.
Ini yang pertama nih, kenapa Jerman?
Karena sampah ini atau tong sampah ini kan masuknya ke e-katalog.
Di e-katalog hanya ada dua penyedia, yaitu dari Cina dan juga dari Jerman.
Nah, kemudian karena harganya lebih murah dipilihlah dari Jerman.
Ada beberapa informasi lain lagi yang juga ingin kami informasikan kepada Anda.
Jadi ceritanya wadah ini mampu memuat

Atau setara dengan 660 liter.
Dan kemudian juga dibuat dengan bahan high density atau dengan kepadatan yang begitu padat dengan bahan polyethylene ya.
Kemudian juga selain itu rodanya pemirsa di sini adalah roda yang berbahan karet dengan diameter sekitar 20 cm.
Nah, tentang bahan tadi itu ya, jadi di bahan polyethylene itu pemirsa ini diklaim mampu bertahan dari beku panas.
jadi kalau misalnya dengan panas yang luar biasa hingga satu ratus dua puluh derajat bahkan

Meleleh dan juga bisa tahan terhadap reaksi kimia.
Bahkan produk ini juga bisa menangkal radiasi sinar ultra.

Terutama pada bagian yang terbuat dari metal yang dilapisi oleh seng agar tidak mengalami korosi.
Ada pula di bagian bawah tong sampah itu bagian untuk membersihkannya.
Sehingga roda berbahan karet dengan diameter 200 mm di bagian bawah dan juga bisa berputar.
ini diharapkan bisa juga memudahkan pergerakan dari para petugas sampah ketika melakukan pembuatan
Namanya memudahkan pergerakan dari para petugas sampah ketika melakukan.
Pembersihan sampahnya, pemirsa.
Lalu ya, tong sampah ini tadi sudah saya katakan bahwa bisa bertahan dari beku, panas, juga hingga reaksi kimia. Dan
Juga diklaim mampu menangani atau.
nah pemprov pemirsa ceritanya mendapatkan harga yang lebih murah dari harga pasar ketika membeli tong sampah ini
Pemprov, pemirsa, ceritanya mendapatkan harga yang lebih murah dari harga pasar ketika membeli tong sampah ini.
Per buahnya, Pemprov itu membeli tong sampah seharga sekitar 3,5 juta rupiah.
Sementara harga retailnya kalau kita lihat di sini ya, lumayan lebih mahal.

Jadi sebetulnya betul yang dikatakan bahwa ada penghematan dari budget yang diajukan.
Sebagai informasi tambahan bahwa sebetulnya sampah made in Jerman ini.
Tong sampah made in Jerman ini sudah diajukan oleh Pemprov DKI Jakarta tahun 2016.
Jadi 2 tahun yang lalu.
Lalu kemudian dimasukkan ke anggaran 2017 dan direalisasikan sekarang.
Jadi ini adalah proyek yang sebetulnya sudah diwacanakan 2 tahun yang lalu.
Nah, itulah kurang lebih pemirsa tentang kontroversi tong sampah made in Jerman ini.
Semoga ini semakin memperjelas ya bagi Anda pemirsa.
Supaya kemudian yang paling penting sekarang tidak meributkan tong sampahnya.
Tapi buang sampah yang benarnya.
Itu dia, buang sampah jangan sembarangan.
Dan biasanya nih buang sampah sembarangan ini menyebabkan plastik-plastik itu menyebar di mana-mana.
Popok bayi menyumbat saluran air.
Coba Anda bayangkan air yang Anda konsumsi setiap hari itu ada mikroplastiknya.
Atau mungkin hewan-hewan yang ada di Pulau Tidung yang tadi dikatakan oleh Pak Sandi ya.
Dan segala macam biota lautnya itu jadi rusak ataupun tidak sehat.